Bahwa angket ini tidak berniat buruk, tetapi berniat baik.
Saya lihat kok belum ada tanda-tanda ya kekhawatiran itu. Mungkin karena kita bisa menjelaskan bahwa angket ini tidak berniat buruk.
Supaya pemilu kita menjadi jurdil, langsung umum bebas. Itu yang paling pokok.
PKB yakin efektif, apa angket ini efektif untuk mengungkap kecurangan?
Sangat efektif, sangat efektif karena kita bisa membuka semua kendala-kendala dari hak demokrasi rakyat.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.